Terpidana kasus korupsi bantuan likuiditas Bank Indonesia BLBI Samadikun Hartono membayar sisa penggantian uang 87 miliar rupiah.
Uang ini disetorkan oleh Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta Kamis siang.
Uang ini disetorkan secara tunai dan diserahkan langsung oleh Kepala Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta, Tony Spontana, kepada pihak Bank Mandiri.
Mantan komisaris utama PT Bank Modern itu terbukti mengorupsi dana talangan BLBI dan dihukum 4 tahun penjara.
Selain menetapkan hukuman badan, Mahkamah Agung memerintahkan pengembalian uang yang dikorupsi, namun Samadikun kabur setelah MA menjatuhkan vonis.
Kemudian ia ditangkap di Tiongkok pada April 2016 setelah menjadi buron selama 14 tahun.
Sejak tahun 2016, terpidana telah melakukan pembayaran pertama sebanyak 41 miliar. Kemudian tahun 2017 sebanyak dua kali, yaitu 20 miliar kali dua. Dan pada

Pada hari ini yang bersangkutan telah melunasi, dalam arti membayar kali terakhir sebagai pelunasan kewajibannya kepada pemerintah, kepada negara.
Dan secara resmi tadi sudah saya serahkan pembayaran ini melalui Bank Mandiri untuk selanjutnya disetorkan kepada kas negara.